Mama ada yang keluar tuh, mah.
Ya udah sih, biarin aja.
Mungkin dia lelah.
Udah lelah hidup satu atap sama dia.
Masalah hormat cukup.
Kalau Mas masih terus menerus belain Reva.
Terserah Mas. Lebih baik kita pisah aja.
Tapi Reva lebih seneng kalau papi tuh gak sama Adriana.
Kamu sudah menyakiti hati Mas, Adriana.
Hati orang yang sangat menyayangi dan mencintai kamu dengan tulus.
Aku tidak boleh gegabah, Adriana.
Aku menenangkan diri.

Kasian, pusing deh lo didiemin bokap gue.
Lo akan lebih pusing lagi kalau bokap gue bener-bener pisah sama lo.
Sekali-sekali Be emang harus digituin biar tau rasa.
Mama lama-lama sakit hati juga sama kelakuannya dia.
Gak tau hormat sama mertua.
Anak sama papa sama aja kelakuannya.
Dah, aku bosen masalah hormat, uang bosen.
Ini Bira kayaknya dendengnya itu gorengnya kurang kering deh.
Atuh kalau gorengnya kering mah nanti dimakannya teh alotnya.
Lagian juga Den Boy teh kurang begitu suka.
Wih, Bi Ira mah keren.
Tahu kesukaannya Den Boy.
Kalau gitu berarti nanti nih istrinya si Boy kudu kursus kilat dulu nih sama Bira.
Sebelum masakin si Boy, baru cocok.
Nyonya mah bisa aja.
Cukup ya nasinya? Cukup.
Sri yang tahu, Nyonya.
Apa Sri urusan bajunya Aden?
Waktu itu aja kamu salah nyimpen bajunya Agan ke lemarinya Aden.
Kamu tuh ya.
Ya itu kan kemarin-kemarin, Bira.
Kalau sekarang sih udah apal baju favoritnya Den Boy, Nyonya.
Udah, tenang, tenang. Pokoknya calon istrinya si Boy, kita kursusin dulu di rumah ini.
Gurunya Mama Marisa, Bira, sama kamu.
Atuh nyonya teh sudah tidak sabar lagi ya, ingin segera mempunyai menantu.
Terus punya cucu ya?
Cukup, Nyonya, itu.
Kok.
Sebenarnya dari kemarin papa tuh mau cerita.
Nggak tahu mulainya dari mana.
Papa jangan kayak gitu dong, mama kan jadi khawatir.
Papa ada apa sih? Papa cerita aja sama
Papa udah gak jadi direktur utama lagi di perusahaan, Ma.
Papa diturunin jadi staff.
Kok bisa sih, Pak? Emangnya Papa tuh bikin kesalahan apa?
Papa sih yakin Papa gak bikin kesalahan apa-apa.
Waktu papa mau nonton kontes cocok itu.
Waktu mau pergi.
Komisaris Pak Fuadi itu telepon Papa.
Dan ngajak meeting.
Tapi papa gak mau.
Karena Boy, papa jadi turun jabatan.

Tapi itu benar, Pa.
Ih.
Mama hebat tau, Pa.

Boy itu adalah nomor satu.
boy itu adalah nomor satu
Mama justru salut sama papa.
Mama tuh bangga sama papa.
eh papa tuh luar biasa
Reva tuh luar biasa.
Papa tuh ayah yang hebat tahu.
Papa ini beruntung banget ya.
Punya istri yang pengertian kayak mama.
Iyalah, mama gitu loh, Pa.
Kita gak usah sedih sedih lagi.
Sekarang kita makan.
Papa mau makan apa?
Kita nggak boleh sedih.
Kayaknya kesukaan papa tuh.
Iya, itu kesukaan papa.
Minta maaf kenapa, Boy?
Mama jadi punya masalah keuangan.
Dan papa juga sekarang jadi punya masalah kan.
Ini semua bukan gara-gara kamu, Boy.
Bukan, bukan gara-gara kamu.
Kita bertiga ini kan.
Alhamdulillah dikasih rasa kasih sayang.
Rasa cinta dalam keluarga.
Ya mungkin aja ini lagi diuji.
Apakah kita benar-benar bisa bersatu?
Menghadapi musibah atau tidak.
Cinta itu kan butuh pengorbanan.
Mama itu bersyukur banget memiliki kalian berdua.
Kita lebih bersyukur ya, Boy.
Enggak banget deh.
Sam, Sam, apaan sih?
Ini ada apaan sih ketawa-tawa?
Mendingan lu makan aja nih Kinar nih.
Buat lo nih.
Eh, mau ke mana?
Hamba benar-benar bingung ya Allah.
Berilah hamba petunjukmu ya Allah.
Ma.

Hmm.
Ya udah sih.
Biarin aja.
Ya, sama kayak aku. Udah lelah hidup satu atap sama dia.
Emangnya nyobes sama nyomud gak pernah sholat?
Dasar. Kok gak ada jawabannya sih?
Apa jangan-jangan soalnya salah kali ya?
Enggak. Kayaknya nggak mungkin deh.
Soalnya ini tuh buku soal yang paling bagus banget.
Jarang banget ada salah soal.
Ini pasti karena otak gue udah mulai error nih.
Gue kepikiran terus deh soal papi.
Kasian banget nih papi.
Ini semua tuh gara-gara Adriana sih.
Apa yang bisa gue lakuin ya buat bantu papi?
Udah ah, mendingan gue telepon Boy aja.